Sementara itu calon wakil gubernur DKI Jakarta pasangan Anies Baswedan, Sandiaga Uno berkampanye di kawasan Pademangan, Jakarta Utara Selasa pagi.
Sandi berjanji jika terpilih bersama Anies Baswedan akan memperjuangkan legalitas tempat tinggal warga Pademangan.
Sandiaga Uno mendatangi permukiman padat penduduk di Jalan Transmigrasi dan Kampung Muka Ancol, Pademangan.
Selama bertatap muka, ia mendengarkan keluh kesah warga seperti mahalnya harga bahan pangan, akses BPJS Kesehatan yang tidak merata, dan legalitas tempat tinggal warga.
Selain itu, Sandi mensosialisasikan kartu Jakarta Pintar Plus dan kartu Jakarta Sehat Plus sebagai perluasan dari KJP dan KJS.
Ia menyebut selain cakupan penerima yang diperluas, nilai nominal bantuan tunai akan ditambah.
Sandi berjanji jika terpilih akan memperjuangkan legalitas tempat tinggal warga.
sandi berjanji jika terpilih akan memperjuangkan legalitas tempat tinggal warga